Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini menolak dicalonkan sebagai Gubernur DKI Jakarta pada Pilkada 2017 nanti.
Untuk itu Risma akan ke Jakarta menemui Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Seolah tidak terpengaruh dengan wacana pencalonannya sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini tetap bekerja seperti biasa.
Sebagai bentuk komitmen, Risma berencana ke Jakarta untuk bertemu dengan Ketua Umum DPP PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Agar ia tidak dicalonkan sebagai gubernur DKI Jakarta.
Risma berharap Ketua Umum PDI Perjuangan mempunyai solusi terkait calon gubernur DKI Jakarta yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Surabaya biar maju, Indah, biar lebih maju. Biar indah gitu. Ya, pembangunannya lebih apa itu merata gitu.
Kinerjanya Bu Risma gimana?
Di mata Ibu? Sangat bagus, Mas. Soalnya tiap pagi kan udah berangkat duluan dari rumah gitu. Langsung blusukan gitu, Mas, sering blusukan ke daerah kecil-kecil gini.
Tapi kalau sejauh ini dari hati.
Tidak ada, karena kan bagaimanapun saya sudah janji gitu sama warga Surabaya.
Makanya waktu begitu saya menang, saya langsung hadapi ibu, Bu, saya nggak, karena saya sudah janji.